Teori pemanasan global dan perubahan iklim disebut-sebut menjadi sebab luruhnya es di penjuru bumi.
Tidak hanya di wilayah kutub, es di puncak gunung tropis seperti Kilimanjaro di Afrika.
Quelcaya di Peru dan Puncak Jaya Indonesia terus menyusut dan diprediksi akan hilang pada akhir abad ke-21.
Tim CNN Indonesia bergabung dalam ekspedisi Puncak Jaya untuk memantau sisa volume dan umur es abadi di Puncak Jayawijaya.
Oktober 2018, tim CNN Indonesia bergabung dalam ekspedisi Puncak Jaya yang diinisiasi oleh BMKG Pusat dan didukung PT Freeport Indonesia.
Dari Timika, kami melanjutkan perjalanan ke Tembagapura.
usai menyemakan agenda ekspedisi
tim mengikuti perjalanan ke tembagapura dan berjalan ke tembagapura
Tim mengikuti uji kesehatan sebelum melakukan perjalanan di dataran tinggi 3.000 sampai 5.000 meter di atas permukaan laut.
Pada hari keberangkatan, tim observasi Puncak Es Jayawijaya bersiap-siap dan mendengarkan petunjuk keamanan dari kru helipad.
Jika cuaca tidak berubah tiba-tiba, tim bisa terbang menuju puncak es Jayawijaya.
Hari ini adalah tanggal 11 Oktober 2018, akan menjadi salah satu tanggal yang dicatat.
Dalam sejarah salju abadi di Indonesia. Karena tim BMKG akan melakukan survei salju abadi turun di puncak Sumantri, di puncak salju abadi.
Ini ada Pak Najib. Pak Najib dari BMKG ini sendiri, rencananya hari ini surveinya seperti apa, Pak?
Jadi kita akan melihat seberapa besar pengurangan dari salju abadi itu.
Yaitu dengan cara mengukur stek atau tiang yang sudah dipasangkan tahun 2010.
Nanti kita akan mengukur di sana seberapa besar yang sudah terekspos.
Sambil menunggu perintah naik heli, tim mempersiapkan diri dan menggunakan perlengkapan keamanan.
Tim diberi instruksi keamanan oleh loadmaster helikopter.
Setelah semua penumpang duduk di dalam heli, kami pun berangkat menuju puncak es Jayawijaya.
Saya duduk berdampingan dengan Najib Habibi, peneliti BMKG.
Jika kondisi memungkinkan, Najiblah peneliti yang akan mendarat di puncak es dan melakukan pengukuran sisa es di Puncak Jaya.
Helikopter yang kami tumpangi semakin dekat ke puncak es Jayawijaya.
Heli sempat beberapa kali berputar mencari posisi terbaik untuk mendekati puncak es.
Tetapi kabut terlalu tebal.
cuaca juga berubah seketika

Cuaca di ketinggian lebih dari 4.000 meter di atas permukaan laut.
Tim memutuskan untuk tidak melanjutkan rencana observasi dengan pertimbangan faktor keamanan.
Kami hanya berhasil mendapatkan sebuah foto jarak jauh.
Di balik kabut yang sedikit terbuka, tampak puncak es Jayawijaya.
Dari jauh, foto ini memberi kami gambaran sisa es di Puncak Jaya.
Penelitian paleoklimatolog Lonnie Thompson pada 2011 menemukan indikasi bahwa
Es di puncak gunung tropis seperti Kilimanjaro di Afrika.
Colcaya atau Corycalis di pegunungan Andes, Peru.
Dan Puncak Jaya di Indonesia terus menyusut.
Dan diprediksi akan hilang pada akhir abad ke-21.
Hal ini terjadi karena es yang terdapat di wilayah tropis lebih sensitif terhadap pemanasan global dan perubahan iklim.